Udah pokoknya kamu gak usah pikirin, besok kamu ketemu dia tanyain ya.
Terima kasih.
Di sini kan?
Gak ada. Gak ada foto aku sama Andi.
Foto aku sama Andin gak ada.
Ya ampun, ini kenapa berantakan kayak gini?
Yang mau tidur sama Rena.
Jadi aku terpaksa tidur di sini.
Mau saya tidur di luar supaya kamu terpaksa tidur di sini.
Nanti kalau kamu tidur di luar nanti mama tanya-tanya.
Nanti ujung-ujungnya kamu disalahin lagi.
Sih ngomong kayak gitu?
Kamu main pergi aja. Saya tuh.
gak itu yang dapat bayangin
Ya.
Kenapa jadi ada jurang yang tak terlihat di antara kita?
Padahal jarak kita begitu dekat.
Tapi hati kita rasanya sangat jauh. Nah, ya sekarang waktunya Oma bacain buku.
Yaudah, Oma mulai ya.
Oh, tulisannya kecil-kecil.
Udah, sebentar, bentar, bentar.
Itu udah kepenuhan, kamu gimana sih? Sebentar, bentar.
Kamu tuh ada apa sih, Ren?
Ngelamun gitu deh. Enggak ada apa-apa kok, Ma.
Kamu tuh jangan bohong sama mama.
Mama ini jadi mama kamu udah puluhan tahun lamanya.
Jadi mama udah hafal banget sama sikap kamu.
Kamu itu ya kalau lagi ada masalah tuh mukanya bener-bener ruwet kelihatannya, Ren.
Ya cerita sama mama, siapa tahu mama bisa bantu kamu.
Sikapnya agak aneh hari ini.
Iya, dia jadi diem, nggak kayak biasanya.
Mama tahu sendiri kan.
Tapi hari ini beda, Ma.
Gak kayak dia.
Aku juga gak tahu, Ma.
Tadi aku anterin dia pulang.
Terus aku nawarin buat nganterin sampai dalam, Ma.
Tapi dia nolak.
Dia langsung masuk aja ke dalam rumah.
Kamu berbuat kesalahan kali sama dia.
Tadi pagi aja baik baik aja kok, Ma.
Masih baik-baik aja.
Bahkan kita sempat ngobrolin prewed.
Aku takut, Ma.
Aku takut Catherine berubah pikiran.
Enggak gitu.
gimana kalau catherine ninggalin aku kayak biasa ma
Yakin banget kalau Mbak.
Dengan tulus. Sekarang gini.
Kamu ngomong sama dia baik-baik. Kamu bicara besok sama dia. Ada apa?
Udah pokoknya kamu gak usah pikirin, besok kamu ketemu dia tanyain ya.
Terima kasih, Mbak.
Gak ada. Mana foto aku sama Andi?
Kok aku sama Adi gak ada?
Gak mau foto aku sama Adi hilang.
Jess, Jess. Ya ampun, ini kenapa berantakan kayak gini?